Timnas U18 sukses mengalahkan Persekabpas Pasuruan 4-0 pada laga uji coba jelang AFF U18 di Vietnam.
Meski menang, pelatih Fakri Husaini mengaku masih harus memperbaiki pasukannya tersebut.
Pada pertandingan terakhir uji coba melawan Persikas Pasuruan,
Senin sore di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Timnas usia 18 sukses menghajar Persikas Pasuruan dengan skor telak 4-0.
Pelatih Fahri Husaini menurunkan para pemain yang didominasi mantan timnas U16 yang pernah diasuhnya.
Pada laga ini, Sutan Zico mencetak brace pada menit ke-15 dan 16.
Dua gol selanjutnya dicetak Supriyadi dan Randy Juliansyah.
Meski meraih kemenangan besar, Fahri mengaku masih perlu memperbaiki lini belakang.
Dan depan untuk penyelesaian akhir.
Saat ini dia sudah memilih 23 pemain yang akan ikut bertanding jelang 8 hari.
Sebelum berangkat ke AFF U18 Vietnam pada awal Agustus 2019.
2019 mendatang. Tentu kami masih akan melakukan evaluasi.
Dari rangkaian uji coba ini sebenarnya bukan cuma uji coba saja. Mulai dari mereka pertama latihan sampai sekarang ini bagian rangkaian evaluasi itu tidak boleh terputus. Kami.
Nanti akan berdiskusi dengan tim pelatih, juga melibatkan tim medis juga karena ada beberapa pemain juga yang sampai saat ini masih sakit. Jadi ini akan menjadi pertimbangan kami juga.
Hingga kini penjaga gawang Ernando dan pemain tengah Komang Teguh belum dapat tampil karena cedera.
Mereka terancam tidak dapat memperkuat timnas U18 di AFF U18 Vietnam 2019 mendatang.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.